Ada 400 produk inovasi berbasis teknologi buatan tanah air yang dipamerkan di Surabaya, Jawa Timur.
Produk-produk yang dipamerkan merupakan produk startup untuk bidang kesehatan, pertanian, perikanan, hingga video game.
Semuanya bisa diaplikasikan langsung pada masyarakat.
Mungkin suatu hari nanti Anda bisa memeriksa kesehatan di tempat kerja, kampus, atau di kantor kecamatan saat sedang mengurus dokumen.
Itulah ide ATM Sehat yang dibuat oleh kelompok mahasiswa asal Jakarta ini.
Dengan ukuran kotak sedang, ATM sehat bisa ditempatkan di pusat keramaian.
Tinggal memasukkan tangan dan menekan tombol instruksi, kita bisa memperoleh hasil tekanan darah, kadar kolesterol, dan juga gula darah.
Para pembuatnya berharap ATM sehat diproduksi massal agar masyarakat makin peduli pada kesehatannya.
Memudahkan masyarakat dalam mengecek kesehatan. Jadi tagline-nya kita adalah mengecek kesehatan semudah mengecek saldo.
Sebentar banget soalnya mengecek kesehatannya. Ada empat.
Ratusan produk buatan Indonesia berbasis teknologi yang dipamerkan di sini.
Mayoritas adalah pelaku bisnis startup yang mulai menjual produk-produknya kurang dari 3 tahun.
Yang dipamerkan adalah produk terpilih dengan ide inovatif, ekonomis, dan sesuai dengan kebutuhan pasar.
Misalnya traktor membawa kelapa sawit dan sensor penebar umpan untuk memudahkan nelayan.
Atau game virtual reality yang mengharuskan gamers berjalan di tempat.
Pameran ini diharapkan dapat memicu perkembangan bisnis startup.
Yang lebih inovatif lagi.
Oleh karena itu, ke depan UMKM itu adalah berbasis pada teknologi.
Bukan berbasis pada perkembangan yang ada biasa itu. Ini penting sekali.
Karena kalau pertambahan ekonomi dengan berbasis teknologi ini akan menjadi
Nilai tambahnya para pengusaha akan menjadi lebih baik.
Industri startup dan bisnis e-commerce diyakini mampu menggerakkan sektor ekonomi.